Selanjutnya berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 22 September 2020 terdapat penambahan kasus.
Yaitu sebanyak 4.071 kasus sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia yaitu sebanyak 252.923 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 3.501 pasien, sehingga total kasus sembuh sebanyak 184.298 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 160 orang, sehingga total kasus meninggal dunia adalah 9.837 kasus.